Pihak keluarga Yunita yang menjadi korban penembakan oleh suaminya menggunakan senjata airgun berharap polisi segera menangkap serta menindak tegas pelaku.
Keluarga mengakui korban yang masih dalam perawatan di RS Koja sempat diancam pelaku melalui telepon untuk segera mencabut laporan.
Samin, kakak Yunita, warga Jalan Jati 1, Kelurahan Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara, yang menjadi korban penembakan oleh suaminya menyatakan,
Jika pelaku sudah berulang kali melakukan kekerasan terhadap adiknya.
Namun aksinya kali ini sudah tidak bisa ditolerir pihak keluarga dan akhirnya membuat laporan ke pihak kepolisian.
Samin juga mengaku jika pelaku yang dikenal temperamental tersebut selalu membawa senjata airgun di pinggangnya.
Pelaku yang melarikan diri usai melakukan penembakan masih diburu oleh pihak kepolisian.
Memang selama yang saya dengar gitu dari adik saya juga, terus mungkin keterangan dari atau informasi-informasi dari tetangga sering cekcok.
Lah dalam rumah tangga gitu kan. Sering ribut, segala macam. Berapa kali pernah ribut sampai ya yang sampai terdengar semua ke warga, terus juga tetangga-tetangga memang sering cekcok mulut.
Sering juga saya dengar juga ada sering pemukulan, gitu, kekerasan dengan walaupun dengan tangan.
Seperti itu kondisi setiap kondisi keluarganya.
Sebelum-sebelumnya nggak melaporkan itu?
Ya, memang pernah saya sarankan gitu kan untuk adik saya untuk melaporkan.
Entah untuk melaporkan kejadian perilaku kekerasan ini.
Tapi dari adik saya pun tidak pernah mau melaporkan.
Yunita, istri yang menjadi korban kekerasan oleh suaminya sendiri di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara hingga saat ini masih dalam perawatan di Rumah Sakit Koja.
Yunita harus menjalani perawatan medis.
Karena menderita luka tembak di bagian dada dan pahanya.
Menurut kakak korban, aksi penembakan menggunakan airgun ini terjadi setelah pelaku dan korban terlibat cekcok.
Sebelum ditembak sempat ada keributan.
Ya itu keributannya.
Keributan dulu, cekcok mulut dulu ya.
Terus dia keselnya itu pas motornya itu didorong.
Didorong itu.
Iya, motornya didorong.
Sama si adik saya ini.
Oh, yang ibu ini.
Iya, sama istrinya.
Lebih sayang sama motor daripada istri. Oh.
ya sama istrinya
Iya.
Situlah dia langsung ngeluarin senjata.
Ngeluarin senjata ya.
Pertama kena pintu.
Adik saya lari.
Ternyata ditembak lagi 3 kali.
tiga kalinya itu meleset
oh ada ketan dompet
yang kedua kalinya nembus diri

Ada dompet ketan.
Oh, ada.